Kita ke informasi selanjutnya.
Semakin realistis tampaknya pemerintah.
Detik Finance melaporkan asumsi tersebut masih dalam rentang proyeksi Bank Indonesia.
Salah satu faktor pendorong pertumbuhan ekonomi adalah kebijakan pengampunan pajak atau tax amnesty.
Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardoyo di sela rapat kerja dengan Badan Anggaran DPR menyatakan.
Pemerintah dan swasta harus memaksimalkan dana repatriasi tax amnesty guna memacu pertumbuhan ekonomi.
Meski demikian, Agus tetap mengkhawatirkan perekonomian global yang masih dalam perlambatan.